Cepet ambil. Nih, Jendel bawa makanan banyak.
Kamu di mana, Rambun?
Aku nggak tahu, Nek.
Tapi sih tadi aku ngeliat di sini.
Suruh dia makan.
Aku cari rambut dulu ya, Nek. Hati-hati ya.
Ramun pulang yuk.
nenek udah nyuruh kamu makan
Eh, kakakmu ngajak pulang.
Udah, cepat ke sana.
Kamu makan dulu ya.
Ada apa sih, Rambun?
Rambut pengen tahu, Nek.
Ayah sama bunda ada di mana, Nek?
Apa mereka berdua udah meninggal?
Atau masih hidup?
Perlu kamu ketahui, sayang.
Bapak udah lama meninggal.
Bapak sudah dipanggil oleh Yang Maha Kuasa.
Jadi kamu yang sabar ya sayang.
Bunda sedang pergi ke kota, Rambun.
Yang pastinya kerja dong, sayang.
Nih, punya makanan. Cepat ambil.
Nih, Jendel bawa makanan banyak.

Hari ini kamu kelihatan murung sekali. Ada apa? Gak ada apa-apa, Pak. Tak usahlah kau tutupi. Aku tahu, kau pasti punya masalah.
Aku tahu, aku kenal kau sejak kecil. Kalau misalnya Bapak kenal saya sejak kecil, artinya Bapak tahu.
Kedua orang tua saya. Bapakmu muda bijak dan ibumu Putri Dunggulan. Tapi ayahmu sudah meninggal.
Bunda saya, Pak, masih hidup. Ibumu, saya dengar masih hidup. Ibumu ada di negeri terusan cermin. Dia di
Ditawan oleh Angek Garang. Ditawan? Memang bunda saya salah apa, Pak? Aku harus ke sana. Aku ingin.
Menyelamatkan bundaku. Ternyata nenek sama kakak bohong. Bunda tahan sama Angge Garang kan?
Rambun, kamu tahu dari mana soal itu, sayang? Itu gak penting.
Tapi itu benar kan semuanya?
Tapi nenek tidak punya daya apa-apa untuk menyelamatkan bunda.
Nenda hanya bisa berdoa.
Iya, Rambun. Benar apa kata nenek kamu? Kakek Garang itu orang yang sangat kejam. Tapi Rambun.
Harus menyelamatkan Bunda. Ramu rindu. Ramu rindu sama Bunda. Ramu pengen lihat Bunda kayak gimana.
Jangan, cucuku. Kalau kamu ke sana, pasti akan

Iya, Rambun. Benar apa kata nenek. Kakak juga gak akan ngizinin kamu pergi ke sana.
Kakek Garang itu orang yang sangat kejam, berbahaya. Kakak nggak mau kamu kenapa-napa, sayang.
Paman ingin menyelamatkan Bunda.
Tetapi sebagai anak lelaki.
Kamu harus membela Bunda.